Dia. Tuh, Noni, di mana-mana orang Belanda.
Pedas. Mungkin mamangnya tuh kurang.
Ajar tuh saya udah bilangin tadi, jangan.
Eta. Hei, hei, hei, hei, molonyo, hulunya coplok rambutnya.
Lontongnya? Ah, ya, kanyahoan. Ah, ngerjain saya kamu. Jangan sembarangan, saya ini RT, pejabat negara.
Saya cuma mau numpang makan atuh Pak Rete.
Ya kan Pak Rete kan pejabat pemerintah.
Kalau saya sebagai warga Parete.
Terus tiba-tiba mati kelaparan di dalam rumah.
Menjadi bangke itu kan tanggung jawab Pak Rete.
Tapi jangan nyingsirin saya dong, jangan nakut-nakutin saya dong.
Ntar ada setan beneran.
Ya namanya juga usaha kan nyari makan gratis.
Satu hari saya teh pada.
Gak ada, saya kan udah ketahuan bukan hantu.
Itu di belakang kamu.
Aduh, yang kecil-kecil pucat.
Apa sih Pak Rete berisik?
Di belakang kamu kanan.
Ali, Rafa sama anak-anak ngapain ada di sini?
Terus ini siapa?
Mi, kenalin, ini Hendita.
Yang dikira noni.
Hendrita ini tinggalnya di sebelah sekolah kita, Mi.
Dia orang Belanda.
Dia lagi berlibur di sini.
Dia suka main di sekolah kita, Mi.
Jadi kamu teh bukan hantu.
Oh, Bukan lah ya.
Makanya kami ngajak Henrietta ke sini itu.
Buat ngenalin dia sama ayah.
Biar nggak disangka hantu melulu.
Tuh, makanya Pak Rete.
Gak ada yang namanya hantu-hantuan.
Apalagi hantu none Belanda.
Itu mah cuma cerita doang.
Pak Rete sih penakut.
Jadi we barudak ikut takut.
Satu Bu Ranti lah.
Jangan dibahas atau ngerakeun ah.
Keriput aja banyak sama hantu takut.
Pak Rete payah ya.
Hantu noni Belanda di sekolah.
Yang selama ini kita takut-takuti itu.
Dia ini teh.
Dari Belanda lagi liburan ke Jakarta.
Tinggal di sebelah sekolah.
Makanya dia sering main ke sini.
Jadi kalau kata anak zaman now.
Cerita hantu noni Belanda eta teh.
Henrita ini mah.
Aduh, Mami Ranti.
Berita hantu noni Belanda itu beneran bukannya hoax.
Madam Leoni teh kumaha sih?
Gak percaya banget dikasih tau sama saya.
Ini kan udah saya bawain.
Yang asli wujudnya dalam bentuk nyata.
Bukan fotokopian, ini teh asli.
Aduh, gimana saya mau percaya?
Hantu noni Belanda itu.
Kalau yang kecil itu manusia.
berarti yang gedenya itu beneran hantu
Saya tetap bakalan mindahin Krisna, titik.
Ih, kenapa pada ikut?
Kenapa semua pada ikutan?
Aduh, jadi sendirian.
aduh jadi sendirian
Henrita, kamu teh ngerti nggak yang tadi mereka ngomongin apa?
Ya, aku ngerti. Oh, bagus. Mas. Aku masih penasaran deh sama hantu noni Belanda.
Yang satu lagi.
Iya tuh.

Kayaknya ada yang sengaja deh ganti paku buat nahan papan mandinya dengan lem.
Kak, kalau Belanda.
Mami! Mami!
Kakak jatuh pas lagi.
Hantu Noni Belanda.
Hantu pakai dikejar-kejar.
Kamu gak apa-apa?
Sekarang aku yakin.
Aku dapat sobekan bajunya.
Gimana kalau kamu nanti ketempelan?
Bajunya sobek-sobek gitu.
Dia pasti malu.
Kok kali ditempel-tempel.
Kayaknya kamu bener deh.
Mami yakin ini bukan hantu.
Masa lukisan yang dibuang dipasang lagi?
Kok lukisannya gak ada?
Kok nggak ada sih?
Tadi ada deh.
Kamu gak salah lihat, Li.
Gak ada apa-apa kok di situ mana?
Bukan cuma aku yang lihat, Mi.
Rafa sama Adam juga lihat tadi.
Bahwa hantu noni Belanda itu.
Dibejaan teu percaya.
Ali nggak percaya.
Itu pasti ada sesuatu.
Oh, kayaknya mah gitu.
Itu suaranya Madam Leoni.
Madam Leoni kenapa?
Ibu kenapa, Bu?
Saya baru aja ngeliat hantu, tau nggak, ibu-ibu?
Ternyata sekolah ini tuh beneran ada penunggunya.
Bener-bener ada hantunya.